Ada uangnya.
Sebentar ya, saya tambahin.
Ditambahin ya.
Memangnya teh rumahnya di mana?
Saya lagi nyari nyari kerja.
Jeniper itu cerita tentang penculikan kemarin, Kum.
Jeniper ceritanya bagaimana?
Kamu tanya sama Jennifer aja.
Atukum. Kan Jeniper yang cerita.
Dia itu mau bawa sound system.
Dia jadi ketularan baik seperti Debbie.
Kamu mah aneh.
Kalau dia jadi baik.
Itu sound system yang jutaan.
Ujung-ujungnya dikasih ke Aceng.
Rumah yang dia udah beli.
Nanti dikasih ke Mas Suha.
nanti dikasih ke mas suha
Saya sama Debbie dapat apa coba?
Untuk beli emas yang banyak.
Supaya nanti jatuhnya ke Debbie.
Orangnya masih hidup.
Sudah kamu ngomongin warisannya.
Jawab. Ya justru karena dia itu masih hidup, Kum.
Saya selalu harus ingetin dia.
Supaya hartanya tidak habis sia-sia.
Harusnya tuh kamu meniru Wasain.
Dan Debbie senang berbagi.
Jangan-jangan kamu berharap.
Debbie bagi-bagi emasnya ke Febri.
Gelo kamu dang, tidak lah.
Kang Dadang, kalau aku nggak.
Kopinya.
Sudah disiapkan.
Pakai tempe satu kan?
Nasinya yang banyak kan?
Bentar ya, ayo silahkan duduk.
Minumnya air putih hangat.
Kayak gelas besar.
Kamu denger telepon tadi nih?
Itu dari klien.
Lain.
Ini bisnis besar.
Kamu gak boleh main-mainin.
Kalau bisnis gak pernah main-main.
Kamu harus menunjukkan.
Sok, sekarang kita latihan lagi.
Aduh, jangan begitu, Nin.
Masih kurang berwibawa.
Ada apa?
masih kurang berwibawa
Sok.
Tah gitu.
Amin.
Jangan banyak bicara.
Kamu mah hanya mendengarkan saja.
Apa yang saya sudah ajarkan.
Paham, Kang.
Jangan banyak ngegaruk.
Makasih ya.
Mau nambah lagi, Kang?
Nggak ada uangnya.
Ditambahin ya.
Memangnya teh rumahnya di mana?
Saya lagi nyari nyari kerja.
Susah sekarang cari kerja.
Mau gak kerja sama saya?
Jagain warung kopi.
Saya suka kerjanya yang jalan-jalan.
Pengen kerja kayak gimana?
Kerja apa aja.
Gak diam di satu tempat.
Saya pernah kerja 2 bulan di material.
Gak betah, Kang.
Sok atuh dimakan lagi.
Menurut emak orangnya teh gimana?
Orangnya teh baik.
Tawarin dagang cilok aja, Kos.
Kalau misalnya Akang jualan cilok.
Atuh kalau jualan cilok mah ngider, Kang.
Sok atuh dilanjutin makan.
Alhamdulillah, Mak, orangnya teh mau.
Kenapa sih setiap kali aku lagi belajar ngaji di sini?
Opa Ustadz nggak manggil Kang Kusoy?
Supaya ada pemandangan bagus opa Ustadz.
Supaya mata aku tuh seger liat yang bagus-bagus.
Memangnya Opa Ustadz tidak bagus?
Tapi waktu Opa Ustadz masih muda.
Kalau sekarang mah udah nggak bingit.
Encuy nyamain tanggal pernikahannya dengan kita.
Cuy yang bilang sendiri sama Dede.
Keterlaluan si Encuy.
Asobri gak nyangka dia setega itu.
Dia seharusnya tahu.
Emak pasti punya alasan untuk lebih memilih datang ke pernikahan Encu dibanding pernikahan kita.
Emang itu tujuannya, A?
Ini teh bukan salahnya Encuy.
Emak yang udah ngerencanain semuanya ini.
Emak teh emang gak mau datang ke pernikahannya kita, A.
Makanya emak teh nyuruh Encuy.
Untuk nikah di tanggal yang sama dengan pernikahan kita.
Nanti tiap malam kita pesta.
Jangan atuh, bro.
Bukan minuman keras, bro.
Aceng, pejuang cinta teh.
Gak boleh mabuk.
Kecuali mabuk cinta.